Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kota Batam sering kali disebut sebagai Singapuranya Indonesia.
Dan ungkapan tersebut muncul karena sejak tahun 1970-an Batam dibangun sebagai kota industri yang modern.
Namun siapa sangka bahwa di kota Batam masih ada perkampungan tradisional yang dapat Anda jadikan sebagai tempat menghabiskan akhir pekan.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Saya sudah sampai di Kampung Teri, satu dari 37 kampung tua yang ada di Kota Batam.
Kayaknya kita beruntung ya hari ini.
Terletak di Kecamatan Nongsa, Kota Batam, Kepulauan Riau.
Kampung Teri bisa Anda jangkau dengan kendaraan pribadi dalam waktu kurang lebih 30 hingga 45 menit.
Dari pusat kota Batam.
Jajaran perumahan modern penduduk setempat lazim Anda jumpai sepanjang perjalanan.
Namun semakin mendekati Kampung Teri, suasana mulai berbeda.
Saya sudah sampai di Kampung Teri, satu dari 37 kampung tua yang ada di Kota Batam.
Kita mau explore gimana isinya Kampung Teri dan juga katanya di sini ada hutan bakau yang menarik buat kita jalan-jalan.
Karena terletak di pinggir pantai, Kampung Terih dikelilingi hutan bakau.
Saya pun memutuskan menyewa sampan milik nelayan setempat untuk menjelajah hutan bakau di kampung yang pernah digunakan sebagai markas militer tentara Jepang pada zaman kolonial.
Siap buat jalan-jalan yuk.
Saya tidak sendiri, ada kawan saya, Lejar Penggalih.
Anggota Komunitas Penjelajah Alam Kepulauan Riau yang menemani saya siang ini.
Naik sampan ini.
Belum pernah. Kita mau coba ke hutan bakau, belum pernah, baru sekali ini.
Saya memilih menggunakan sampan karena lokasi hutan bakau yang menjorok ke dalam sehingga lebih nyaman menggunakan sampan daripada kapal kayu bermesin.
Ketika sampan kami.
Mulai melaju ke tengah laut, pemandangan kontras saya dapati.
Ini benar-benar dua sisi yang berbeda.
Di sebelah kanan saya ini adalah perkampungan yang masih tradisional, sedangkan yang di sebelah kiri adalah gedung-gedung bertingkat punya Kota Batam.
Ini bisa menjadi pemandangan yang unik ya.
Ada dua hal yang berbeda, tapi bisa bersatu di Kota Batam.
Wisata Kampung Tua Terih mulai dikembangkan pemerintah daerah.
Sejak tahun 2017. Wisata jelajah hutan bakau menjadi andalan masyarakat setempat.
Menurut Lejar, bakau adalah tanaman yang sangat penting bagi kehidupan manusia.
Selain sebagai pemecah gelombang jika tsunami datang, bakau merupakan penyerap gas karbon dioksida terbaik.
Sebenarnya sepenting apa sih bakau atau mangrove untuk kita sebagai negara kepulauan?
Kita sebagai mangrove salah satunya ketika salah satu hal yang utama adalah penyumbang oksigen terbesar.
Hebat lagi 5 kali lipat untuk penyerapan oksigen.
Bakau juga memberikan manfaat besar bagi penduduk Kampung Teri yang mayoritas berprofesi sebagai nelayan tradisional.
Bapak lagi cari apa?
Ketam tuh kayak kepiting.
Udah dapet, Pak.
Udah, baru dapat ini satu. Wih, itu.
Warna kuningnya telur nggak sih? Bukan ya?
Penasaran nih, saya boleh nggak pindah ke perahu sini nih?
Mau sekalian siapa tahu memanen lagi nih.
Hutan bakau adalah habitat hewan bercangkang seperti kepiting dan siput.
Satu hari itu dua kali kita.
Satu hari dua kali panen?
Ya, satu hari dua kali.
Tiga. Kirain betina aja.
Lihat nih, kayaknya kita beruntung ya hari ini.
Karena hampir semua bumbu kita terisi oleh ketam atau kepiting.
Wow, ini ada dua.
Nih, sepasang, yang ini jantan, ini betina.
Melihat banyaknya kepiting yang kami dapatkan, saya jadi tidak sabar.
Ingin menyantap kepiting-kepiting segar ini.
Habis ini kita bakal masak ketam atau kepitingnya.
Nah, karena di kampung ini tidak ada restoran, maka saya bersama warga kampung akan memasak sendiri kepiting-kepiting hasil tangkapan kami di pinggir pantai.
Dan siang ini sudah sama Bu Linda.
Bu Linda mau mengajari saya gimana masak ketam atau kepiting yang enak ya, Bu.
Yang khas Kampung Teri.
Pastikan sebelum Anda memasak kepiting, Anda bersihkan terlebih dahulu kotorannya.
Ada dua menu bumbu berbeda yang kami gunakan untuk memasak kepiting.
Saya memilih resep kepiting lada hitam dan kepiting sambal.
Cara memasaknya mudah.
Cukup dengan bumbu sederhana seperti bawang putih, cabai merah, dan lada.
Tidak lupa masukkan gula secukupnya ya.
Dua resep ini juga menjadi favorit para pelancong.
Yang datang kemari.
Kepiting pun siap disantap.
Untuk menambah energi setelah menjelajah hutan bakau, saya menambahkan nasi putih hangat.
Tak lupa kelapa muda yang baru saja dipetik untuk pengobat dahaga.
Memang beda ya kalau misalnya memasak kepiting yang masih hidup, yang baru saja ditangkap, sama yang sudah mati.
Karena rasa dagingnya saya pastikan lebih manis daripada yang kita beli yang tidak begitu segar gitu.
Kepiting memiliki kandungan zat fosfor yang tinggi sehingga sangat baik untuk kesehatan tulang.
Nah, bagi Anda yang ingin menikmati suasana pedesaan dan menyantap makanan langsung dari sumbernya,
Lokasi yang satu ini pas rasanya.
Dea Kartika, Riki Maulana, Batam, Kepulauan Riau.